Hari ini 28 Oktober 2016 adalah hari pertama kampanye pemilihan Gubernur DKI Jakarta tahun 2017.
KPUD DKI Jakarta akan memantau proses kampanye sesuai dengan aturan yang telah disepakati dengan semua tim pemenangan pasangan calon.
Besok KPU DKI Jakarta akan memulai proses kampanye dengan penyelenggaraan deklarasi kampanye damai di kawasan Monas.
Yang rencananya dihadiri oleh seluruh pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
KPUD DKI Jakarta juga akan menyiapkan jadwal bagi tiap pasangan untuk membuat rapat umum terbuka yang melibatkan masa berjumlah besar.
kpud dki jakarta akan membuat jadwal bagi tiap pasangan untuk membuat rapat umum terbuka yang melibatkan masa berjumlah besar
Kami membatasi jumlah massa maksimal yang bisa dikerahkan oleh tiap-tiap pasangan calon itu sekitar 100.000.
Calon Gubernur Anies Baswedan memanfaatkan hari pertama kampanye untuk berkunjung ke pasar tradisional.
Sedangkan Jarod Saiful Hidayat melakukan salat Jumat keliling di kawasan Pasar Rebo.
sementara itu pasangan dki jakarta akan membuat jadwal yang terkait dengan rapat umum
Belum melakukan kampanye karena tim pemenangan mereka masih melakukan konsolidasi.
Kampanye Anies Baswedan ke pasar tradisional merupakan salah satu langkah untuk menjalankan revitalisasi pasar yang menjadi program utamanya jika terpilih sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Anies berjanji akan menciptakan pasar tradisional yang bersih, nyaman, mudah dijangkau, dan memiliki fasilitas yang lengkap.
Terkait harga bahan pokok, Anies juga berjanji akan memperbaiki sistem distribusi untuk menurunkan harga.
Sementara itu calon wakil gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat menjalankan sholat Jumat bersama warga di Masjid Jami Al-Mujahidin di kawasan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Sholat Jumat keliling ini sudah biasa dia lakukan sejak menjabat sebagai wakil gubernur, sehingga dia membantah jika kegiatan ini disebut kampanye.
Meski demikian, Jarod memanfaatkan kegiatan ini untuk memantau kebersihan lingkungan di sekitar perumahan warga.
sementara itu calon gubernur dki jakarta menjalankan salat jumat bersama warga di masjid jami al mujahidin di kawasan pasar rebo jakarta timur

Tim pemenangan Agus Silvi masih melakukan konsolidasi dan persiapan kegiatan untuk satu minggu ke depan.
Pada Jumat siang, Agus melakukan sholat Jumat di Masjid Sunda Kelapa, Jakarta Pusat dan berdialog dengan wartawan terkait peringatan Sumpah Pemuda.
Jadikan apa yang kita miliki di dunia ini, harta, ilmu, titel, jabatan, sarana.
Untuk mengelaborasi lebih jauh lagi.
Apa saja kegiatan para cagup dan cawagup di DKI Jakarta di hari pertama kampanye ini?
Kami sudah terhubung dengan tiga orang produser lapangan kita.
Ada Fani Imaniar, ada Fitria Sungkar, dan juga ada Nur Aspasya di posko kemenangan atau posko pemenangan masing-masing calon.
Ada Fitriah Sungkar nampaknya ada di Wisma Proklamasi di Menteng.
Fitri, hari ini kabarnya Agus Silvi tidak melakukan, maksud kami Fani.
Fani dulu, Fani yang ada di Wisma Proklamasi.
Fani, hari ini Anda kabarnya tim.
Agus Silvi akan melakukan konsolidasi tim pemenangannya.
Apa saja yang kemudian dibicarakan dalam konsolidasi ini?
Dan hari pertama ini memang tidak ada kegiatan kampanye apa apa dari pasangan ini.
Ya, betul sekali Budi, dan selamat sore sebelumnya.
Memang judulnya saja nomor satu dalam undian pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Tapi tampaknya pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni.
Memutuskan untuk sedikit menunda kampanye mereka.
Dengan tidak melakukan kampanye terbuka pada hari pertama kampanye yang telah ditetapkan oleh KPUD.
Di mana pada hari ini baik dari Agus maupun Silviana Murni hanya melakukan konsolidasi ke beberapa kalangan terdekat.
Yang mana konsolidasi tersebut juga merupakan persiapan dari mereka nantinya akan melakukan gerakan kampanye resmi pertama mereka.
Pada hari Minggu tanggal 20 atau tanggal 30 Oktober 2016 di Jakarta Theater pada pukul 15 waktu Indonesia Barat sore hari.
Di mana mereka atau juga pada hari ini kami sempat berdiskusi dengan calon gubernur yang diusung oleh Poros Cikeas.
Empat partai, yakni Partai Demokrat, PKB, P3, dan juga PAN.
Di mana Agus Harimurti Yudhoyono saat ini atau juga tadi sempat mengatakan kepada awak media mengenai apa saja garis-garis besar yang kampanye.
Yang akan dilaksanakan pada sekitar 100 lebih hari ke depan menjelang Pilkada 2017.
Di mana Agus mengatakan kepada kami memang ada sekitar 3 faktor dasar.
Yang akan mendasari program-program kerja atau juga misi-misi konkret.
Yang mana bertumpu pada pendidikan, kesehatan, dan juga kesejahteraan wanita.
Khususnya sebagai wanita yang merupakan warga DKI Jakarta.
Yang mana menurut Agus, tiga faktor ini merupakan faktor dasar untuk memperbaiki segala lubang yang dilakukan.
Atau juga segala lubang yang ditinggalkan pejabat gubernur sedari dulu sampai dengan saat ini petahana Basuki Cahayapurnama.
Terima kasih Fadi Maniar.
Saya akan beralih ke
Fitriah Sungkar yang tadi sempat saya sapa.
Ternyata Fitri ada di posko pemenangan Ahok Jarot.
Fitri, apa saja kegiatan tim pemenangan Ahok Jarot hari ini?
Nampaknya masih sepi-sepi saja di Jalan Lembang ini kalau tidak salah.
Apa yang menjadi pusat atau kegiatan dari tim pemenangan Ahok Jarot hari ini untuk menghadapi kampanye hari pertama?
Selamat sore, Budi.
Kalau bisa sedikit saya koreksi.
Saat ini saya berada di rumah pemenangan Rumah Borobudur di Jalan Borobudur, Jakarta Pusat. Oke.
Memang untuk ke hari pertama kampanye, masa kampanye dari Pilkada DKI sendiri tidak banyak hal yang dilakukan oleh pasangan Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Untuk Ahok sendiri hari ini tidak melakukan kegiatan apa pun.
Yaitu informasi yang kami dapatkan adalah hari ini agendanya semua internal.
Melainkan untuk Djarot Saiful Hidayat sendiri hari ini tadi siang tadi melakukan sholat Jumat di daerah Pasar Rebo di Jakarta Timur.
Memang setelah kegiatan.
Sholat Jumat yang ia jalankan.
Ia sempat berjalan ataupun belusukan ke daerah tersebut dan berkonsolidasi ataupun berbincang dengan warga.
Di situ warga sempat mengutarakan sedikit keluh kesahnya tentang kondisi perumahan mereka yang sudah terkena banjir.
Dan Djarot maksud saya juga memberikan sedikit solusi apa yang akan dilakukan ketika nanti ia terpilih.
Namun yang menarik adalah, Budi,
Ia mengatakan bahwa kegiatan yang dilakukan tadi siang bukanlah bagian dari kampanye.
Ia datang atas nama pribadi.
Dan bahkan ia tidak mengetahui bahwa hari ini sudah diperbolehkan untuk dilakukan kegiatan kampanye.
Ia sendiri mengatakan bahwa ada kemungkinan kegiatan kampanye yang dilakukan akan dimulai pada hari Minggu besok.
Fitriah Sungkar dari Posko Pemenangan Ahok Jarot di Jalan Borobudur, Menteng, Jakarta Pusat.
Kita beralih ke Nur Aspasya yang saat ini ada di mungkin di posko pemenangan Anies Sandi.
Apa yang bisa Anda laporkan, Sisi, terkait dengan kegiatan pasangan ini?
Apakah hari ini ada belusukan atau mungkin ada konsentrasi?
Tim kampanye yang untuk melakukan rapat konsolidasi misalnya?
Ya, selamat sore Budi.
Saat ini tepatnya saya sedang berada di kawasan Ragunan.
Karena Anies Baswedan akan melakukan kunjungan untuk menyapa sejumlah pemuda di kawasan ini.
Dan dipastikan juga setelah kunjungannya di sini Anies akan beranjak untuk menghadiri sebuah kegiatan dari Ormas Pemudanya PKS.
Ada semacam rakernas begitu, Budi. Tapi
Kalau kita lihat banyaknya kegiatan dari Cagup nomor urut 3 ini di kawasan Jakarta Selatan.
Tapi ini tidak mengejutkan.
Karena memang basis dari Partai Gerindra dan PKS yang merupakan partai pengusung dari pasangan Anies dan Sandi ini banyak bergerak di Jakarta Selatan.
Kisarannya sekitar kekuatannya ini hampir menyaingi petahana begitu, Budi.
Jadi tidak mengagetkan kalau hari ini gerakannya banyak di Jakarta Selatan.
Tapi kendati demikian, tadi saya juga mencoba mengkonfirmasi kepada sekretaris tim pemenangan tim ses Anies dan juga Sandi, mereka membantah.
Bahwa akan ada zonasi begitu, Jakarta Selatan, Jakarta Timur ataupun Jakarta Barat.
Mereka mengatakan akan terus menyapa di seluruh tempat dan malah mungkin akan ada potensi akan bertemu paslon yang sama.
Karena saat ini rulesnya ataupun regulasinya berbeda sedikit dengan 2012 lalu begitu.
Mereka memenuhi undangan dan tentu akan mengalir saja dengan undangan-undangan masyarakat.
Tapi mereka akan menghindari sejumlah poin, termasuk salah satunya untuk mengunjungi orang-orang sakit yang diyakini atau berpotensi akan dipolitisasi.
Oleh orang yang tidak menyukai pasangan Anies dan juga Sandi ini.
Jadi blusukan masih menjadi salah satu poin yang menjadi andalan dari pasangan Anies Sandi.
Saya akan kembali ke Fani Maniar dulu.
Fani, besok akan diselenggarakan deklarasi kampanye damai oleh para kandidat calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Apa persiapan pasangan Agus dan Silvi terkait dengan deklarasi kampanye damai dan juga komitmen terutama untuk menyelenggarakan kampanye yang damai dan bebas dari unsur sara?
Tapi sebelumnya mengingat atau juga menyangkut pada pernyataan Sisi tadi bahwa akan ada sedikit pertemuan antar para pasangan calon dalam melakukan kampanye mereka ke depannya.
Ini juga menarik bahwa tadi calon gubernur Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan tidak perlu takut jika akhirnya atau juga pada ke depannya bisa bertemu dengan dua dari pasangan calon atau juga gubernur dan wakil gubernur yang menjadi saingan mereka dalam kontestasi Pilkada 2017.
Di mana mereka baik dari pasangan calon, maksud kami dari Agus dan juga Silvi ini mengatakan bahwa mereka akan tetap menyetujui atau juga mengikuti peraturan yang telah ditetapkan oleh KPUD dalam melakukan deklarasi kampanye damai dengan tidak menggunakan unsur-unsur yang dapat menyebabkan kontroversi dan juga perpecahan di antara warga DKI Jakarta.
Sementara untuk persiapan di kampanye atau juga deklarasi damai pada besok di Monas hari Sabtu tanggal 29 Oktober 2016.
Dari juru bicara tim kampanye pemenangan Agus Silvi, Rico Rustombe tadi mengatakan bahwa memang mereka sudah menyiapkan berbagai macam atribut, baik dari leaflet, baliho, spanduk, dan juga ini yang menarik dan kita akan tunggu apabila benar akan disediakan, mereka menyiapkan balon udara sebagai salah satu media untuk melakukan deklarasi damai tersebut di Monas.
Dan hal ini juga tentu saja dikatakan oleh Rico Rustombi sebagai salah satu yang sudah persyaratan yang
Oleh KPUD dan mereka masih akan mengatakan masih akan berjalan di jalur-jalur hukum yang telah ditetapkan oleh payung dari peraturan KPUD maupun juga Bawaslu DKI Jakarta.
Fani, berapa masa yang kemudian akan disiapkan oleh tim pasangan Agus Silvi ini untuk bisa dibawa atau diboyong pada saat deklarasi damai? Targetnya berapa?
Ya, lucunya Budi, Rico mengatakan ini merupakan surprise.
Masa atau juga mereka masih mengumpulkan menggalang masa.
Di mana mereka menargetkan ada sekitar lebih dari 3.000 masa yang akan mengikuti deklarasi damai.
Tapi tampaknya ini memang belum menjadi suatu hal yang mutlak.
Dikarenakan memang masih bisa berkurang.
Atau juga diharapkan bisa lebih.
Namun seperti kata Riko Rustombi tadi bahwa ini akan menjadi surprise pada esok deklarasi damai di Monas.
Fani Maniar dari tim pemenangan Agus Silvi. Budi.
Saya kembali ke Fitriah Sungkar di tim pemenangan Ahok Jarot.
Fitri, pertanyaan yang sama untuk Anda.
Persiapan dari tim Ahok Jarot sendiri untuk melakukan deklarasi kampanye damai besok.
Dan komitmen untuk menjauhi sara.
Dan kira-kira berapa target masa yang kemudian akan dikumpulkan oleh pasangan ini untuk datang ke deklarasi damai besok?
Ya Budi, untuk persiapan deklarasi kampanye damai besok memang sejauh ini dari tim pemenangan sendiri belum ada detail lebih mengenai apa saja yang sudah dipersiapkan.
Namun jika saya sedikit menarik ke belakang.
Seringkali ketika di hari di mana pengambilan nomor urut pasangan calon gubernur sendiri, Djarot Saiful Hidayat sempat berbicara dan mengingatkan kepada semua pendukung Ahok Djarot sendiri.
Karena menuju kampanye yang nantinya akan berlanjut hingga 11 Februari 2017 mendatang, ia meminta khususnya kepada para pendukung untuk melakukan kampanye yang tenang.
Karena kita ketahui bersama dari posisi Ahok Djarot sendiri.
Sebelumnya sudah pernah berada di posisi gubernur dan wakil gubernur.
Ia menginginkan bahwa kegiatan yang dilakukan oleh pasangan ini bisa merangkul semua sisi ataupun semua elemen masyarakat yang ada di Jakarta.
Memang kembali kita tarik sedikit ke belakang, ada sedikit isu SARA yang sedikit menimpa pasangan ini.
Namun yang ditekankan oleh Ahok dan juga Djarot bahwa masyarakat Jakarta itu masyarakat yang beragam dan diharapkan bahwa para pendukung yang mendukung pasangan ini bisa.
Memberikan dukungan ataupun memberikan suara-suara yang positif gitu.
Tidak mencoba untuk memecah belah.
Untuk target pemenang, untuk target massa yang dibawa sendiri mungkin untuk angka pasti tidak, saya belum bisa mengkonfirmasi ada berapa jumlahnya yang akan dibawa.
Namun jika kita berkaca dari masa yang dibawa pada saat kemarin mengambil waktu pasangan Ahok Djarot ini mengambil nomor urut untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Ada mungkin lebih dari 2.000 massa diperkirakan akan ikut. Baik.
Proses deklarasi kampanye damai esok hari.
Baik, terima kasih Fitri.
Sekarang yang terakhir akan kembali kepada Sisi.
Sisi pertanyaan yang sama untuk Anda.
Bagaimana komitmen pasangan Andi Sandi ini terkait dengan kampanye damai dan juga komitmen untuk menjauhi SARA.
Karena kalau kita ketahui Sisi, berkaca pada pengalaman beberapa waktu yang lalu.
Ada beberapa tim anggota tim pemenangan Anies dan Sandi yang juga ikut dalam demonstrasi-demonstrasi bernuansa SARA yang ada di ibu kota Jakarta.
Bagaimana komitmennya untuk menghadirkan kampanye yang damai dalam Pilkada DKI Jakarta?
Ya Budi, terkait dengan persiapan deklarasi besok,
Tampaknya mereka sudah mempersiapkannya.
Jojo Hari, setidaknya ada sekitar 300 masa estimasinya yang akan dibawa dalam iring-iringan esok.
Dan ada dua mobil hias yang akan membawa sejumlah atribut.
Yang akan membawa atribut Anies dan juga Sandi.
Tapi dipastikan bahwa iringan-iringan ini tidak akan membuat macet dan juga tidak akan membuat bentrokan ataupun mengganggu deklarasi tersebut.
Dan terkait dengan komitmen.
Budi, tampaknya sekarang Anies dan Sandi mulai berhati-hati begitu.
Karena Anies sudah menekankan dalam setiap konsolidasi tim pemenangan bahwa tidak ada atau tidak diperbolehkan.
Atau malah hukumnya dilarang begitu untuk kemudian mengkampanyekan sesuatu hal yang bersifat sara.
Dan ini menjadi prioritas untuk harus dihindarkan.
Dan mereka juga sepakat begitu untuk kemudian melakukan kampanye.
Yang fokusnya terhadap sejumlah program yang akan diprioritaskan.
Termasuk pengendalian harga bahan pokok dan juga penciptaan lapangan pekerjaan.
Maka tidak akan heran.
Dalam beberapa waktu.
Ke depan kita akan lebih sering melihat Anies Sandi ini belusukan.
Atau kemudian mereka membantah menyebutnya ini kata belusukan.
Menyapa warga begitu katanya diganti.
Untuk terlihat di sejumlah pasar-pasar begitu, Budi.
Karena ini akan menjadi program prioritas dari pasangan nomor urut 3 ini. Budi.
Terima kasih, Sisi.
Kita lihat apakah komitmen ketiga pasangan calon yang akan mendeklarasikan.
Atau akan mengkampanyekan kampanye yang damai.
Bebas SARA dalam Pilkada DKI Jakarta akan benar-benar terwujud atau tidak?
Kita lihat nanti perkembangannya.
Terima kasih Fani Maniar.
Terima kasih Fitriah Sungkar.
Dan terima kasih juga Nur Aspasya.
Dari posko pemenangan tiga kandidat gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.